Tuh, Pi. Waduh, enak banget, Pi. Mobilnya, Pi, gede begini, Pi. Lu bisa ngapa-ngapain aja, Pi, sini tuh. Wih, enak banget.
Ini be, bisa kita ngeliat keluar nih be, dipencet ininya be. Wih. Topi, waduh, kebuka langit kelihatan.
Mi. Bener langit kelihatan. Tuh, ya. Pak, Pak, Pak, Pak. Waduh, ya. Bu, ah, Bu, dadah Bu.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.
Iya dong, Emak. Tina teh mau ngebujuk Empok Nunik untuk beli handphone yang banyak buat souvenir.
Pernikahannya si Selvi. HP plastik. Ya handphone beneran atuh, Emak. Calonnya si Selvi teh orang kaya.
Tuan tanah di Sawangan. Juragan calo, tukang pukul. Yang punya tanahnya.
Emak, dia teh yang punya tanah di Sawangan. Kalau calonnya mah Tina nggak tahu.
Nih, di tanah ini. Terus sampai ke belakang-belakang sono. Hahaha. Kalau segini sih nggak terlalu lebar.
Be. Segini nggak lebar.
Tapi ini kuncinya. Ini pintu masuknya. Kalau ini bisa lo beli, ke belakang-belakang sana bakal ngikut.
Lagian kalau ini lo beli, itu Maipah bakal pergi dari sini. Nggak ada lagi yang godain Simpi. Iya.
Sekarang lu jemput Simpi ya, lu ajak jalan-jalan, jalan kaki ngider-ngiderin kampung ya. Iya be, sekalian.
Saya mau memperkenalkan diri sama orang kampung. Biar si Andri nggak bisa lagi godain si Empi.
Ibu Puput masuk aja, Bu.
Enggak usah, saya di sini aja.
Saya lanjut ya.
Lagi masak apa, Bu?
Ya, masakan sehari-hari.
Bu, saya tuh dari semalam.
Keinget terus sama pepes ayamnya.
Yang dulu pernah Bu Aminah kirim.
Yang kapan ya?
Itu loh yang dagingnya lembut.
Saya keinget terus, Bu.
Ini apa jangan-jangan?
Bisa jadi, Bu Puput.
Jangan, Bu, nanti saya mau buat sendiri aja.
Yang pinter masak pepes itu.
Saya telepon emak dulu.
Aduh, saya jadi ngerepotin.
Nggak mau ah.
Jadi ndak enak ya.
Ini teh bisa mijit sendiri, Emak.
Matanya teh bisa diganti-ganti.
Kalau kaki yang ini, Mak.
Bisa bayar 12 kali cicilan, Mak.
Tapi kalau buat mama.
15 kali bayar gak apa-apa.
Ada Siti buat mijit.
Mina pengen minta resep bumbu pepes ayam dong.
Lu bener-bener jadi anak gak ada sopan santunnya sama orang tua.
Emang rumah lu jauh?
Kalau lu perlu sama gue.
Jangan lewat telepon.
Minah gak bisa ke sana, Mak.
Ada Ibu Puput.
Biasanya gua juga yang bikin pepes buat cucu gue.
Bukan buat anak-anak, Mak.
Bu Puput pengen belajar.
pengen pepes ayam
Iya, sebentar ya, Mak.
Assalamualaikum, Mak Ipah.
Puput mau belajar masak pepes ayam.
Puput kayaknya sekarang lagi ngidam, Mak.
Puput udah cek ke klinik.
Gak usah belajar.
Nanti mak bikinin pepes yang paling enak.
Malah jadi ngerepotin.
Terima kasih sebelumnya ya, Mak.
Saya tuh malah jadi ndak enak.
Kok malah ngerepotin yo?
Emak mau apa?
Topi, waduh, enak banget, Pi.
Mobilnya Pi gede begini, Pi.
Ini be bisa kita ngeliat keluar nih be.
Dipencet ininya, Be.
Tuh, Pi. Waduh, kebuka langit kelihatan, Pi.
Bener langit kelihatan.
Aduh, jadi rame orang-orang pada ngeliatin ya.
Udah tutup, malu.
Mobil calon mantu ini, Bu.
Lu jangan cemberut aja dong. Ah.
Kalau lo udah nikah.
Bapak beliin mobil kayak begini ya, Cit.